Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Ini jadi pelajaran buat saya, Bu Yoyo.
Untuk ke depannya saya bisa lebih menghargai lagi prestasi Bu Yoyo di perusahaan ini.
Oh ya, dan saya juga sangat senang sekali.
Karena Bu Yoyo akhirnya bisa memutuskan untuk tetap bergabung bersama saya di Subur Makmur.
Iya Pak, saya juga terima kasih.
Dan ke depannya saya akan memikirkan apa langkah berikutnya untuk kemajuan Bu Yoyo di sini.
Amin, Pak, insya Allah, Pak.
Kum, tapi kalau saya Kum ya.
Kalau aja si em pulang, saya pasti senang banget, Kum.
Si Em itu jago masaknya, Kum.
Semur jengkol, enak banget.
Jengkol gulai. Aduh, enak banget.
Apalagi jengkol yang direndang, Kum.
Aduh, enak, mantep.
Asal saya diberi kesempatan.
Jangan dibelenggu tangan saya.
Eh, Kang Dadang.
Eh, tidak kuek-kuek.
Kalau istrinya pulang yang masak siapa?
Ya gantian, Doi.
Kalau saya lagi dipanggil Uda, ya masak masakan Padang.
Kalau si Ikoh lagi jadi si Iteung, masak masakan Sunda.
Wah, ini baru yang namanya romantis.
Padahal sih dia beli, Doi.
Nah itu dia, Ceng, manfaatnya punya uang banyak.
Aneh ya Kang Dadang.
Aneh kenapa, Doi?
Kok ngeledekin kamu cuma sebentar?
Dipanggil ibu.
Hehehe.
eh jadi dipanggil

Sudah saatnya Bu Yoyo itu punya asisten.
Jadi Bu Yoyo itu nggak perlu melakukan segala sesuatunya itu sendiri.
Jadi urusan lapangan serahkan sama asisten. Bu Yoyo tinggal urusan perizinan. Ya maunya juga begitu, Pak. Ini juga lagi nyari asisten, Pak, tapi
Belum dapet yang cocok.
Mudah-mudahan cepet dapet ya, Pak.
Sesuatu yang besar itu berawal dari pemikiran yang besar, Bu.
ya pak iya

Jadi Bi Oyong gak usah punya pemikiran kalau di sini tuh nggak ada karir.
jadi kalau bu yoyah tak punya asisten yang bagus
Punya asisten yang bagus, Bu Yoyo pasti saya tarik ke kantor.
Siapa nih, Pak?
Dan saya rasa mulai sekarang dia itu harus punya pemikiran.
Bagaimana caranya menciptakan orang-orang baru yang punya keahlian seperti Bu Yoyo ini.
Istilah asing teh regenerasi.
Bener juga ya, Pak, ya.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Minta pendapat Pak Ustadz.
Oh, ini baru anak muda.
Iya, yang haus akan ilmu pengetahuan.
Saya teh punya utang sama Kang Akum.
Mau minta pendapat?
Atau mau minta pendapatan?
Pendapat Pak Ustadz.
Betul tidak, Pak Ketan?
Pasti motornya baru Kang Akum.
Sebentar lagi saya yang beli motor, Tang.
Lihat aja nanti, Tang.
Saya tuh tidak mengerti sama kamu, Koswara.
Apa yang orang-orang anggap benar, baik.
Kamu anggap salah.
Apa yang menurut kamu baik?
Pemikiran kamu itu terbalik.
Di kampung kita ini.
Orang yang punya pemikiran terbalik disebut gelo.
Ini jadi pelajaran buat saya, Bu Yoyo.
Untuk ke depannya saya bisa lebih menghargai lagi prestasi Bu Yoyo di perusahaan ini.
Karena Bu Yoyo akhirnya bisa memutuskan.
Untuk tetap bergabung bersama saya di Subur Makmur.
Iya Pak, saya juga terima kasih.
Dan ke depannya.
Saya akan memikirkan apa langkah berikutnya.
Untuk kemajuan Bu Yoyo di sini.
Amin, Pak, insya Allah, Pak.
Kamu merasa beda.
Ingin beda, silahkan.
Seperti kakak kamu itu, Sutisna.
Dia merasa berbeda, terus dia pergi meninggalkan kampung.
dia merasa berbeda terus dia pergi menyinggalkan kampung

di mana sekarang dia tinggal
Kamu memutuskan untuk tetap tinggal di kampung, bertahan.

Bertahan itu bagus.
Tapi kamu juga harus punya strategi.

Kamu pikir dengan ngojek?
Kamu bisa bertahan selamanya.
saya kasih tahu sama kamu
Saya kasih tahu sama kamu.
Kendaraan atau motor adalah barang yang pertama kali

Ketika mereka punya uang.
ketika mereka punya uang
Kalau perlu makannya dihemat.
Asal bisa punya motor.
Di tempat semua orang punya motor.

Kamu atau mereka?
Sama, Bu. Kalau begitu saya pamit dulu ya, Bu.
Wah, helmnya bagus, Bu.
Eh, jangan disobek.
Bagusan ada plastiknya.
Tapi panas, saya beli sobek aja.
Bagusan begini udah joknya jadi terlindungi, tetap bersih.
Tapi nggak enak didudukinnya.
Bagusan disobek atau dibiarkan begini?
Memangnya pendapat saya masih penting?
Aa tidak kenapa-kenapa.
Sobek ya sobek.
Tidak ya tidak.
Tidak penting juga dibegitu-begitukan.
Kemarin kamu tidak dapat uang penggantian longsor.
Kenapa tidak beli kios?
Kenapa beli rumah?
Supaya punya tempat tinggal sendiri, Pak Ustadz.
Atuh kiosnya kan bisa disekat.
Sebagian buat tempat.